Perhatian, sebentar lagi mobil otonom akan berangkat.
Silahkan Anda duduk di tempat yang telah disediakan.
Berkeliling kampus tapi tidak ada pengemudinya.
Kalau tidak terbiasa jadinya agak was-was atau takut.
Dan meskipun ini kecepatannya hanya 10 km per jam,
Tapi rasanya sudah cepat. Tapi tenang aja.
Karena mobil ini dilengkapi dengan sensor-sensor canggih.
Seperti sensor kamera, sensor jarak, global positioning system, dan light radar.
Mobil tanpa pengemudi bertenaga listrik berjuluk iCar, Intelligent Car ini.
Sementara didesain khusus untuk shuttle di lingkungan kampus.
iCar dijalankan dengan kombinasi teknologi berbasis Artificial Intelligence dan Internet of Things.
Kemudian sensor-sensor itu.
Masuk ke dalam sistem navigasinya.
Di dalam sistem navigasi kita tanamkan beberapa
Misalnya teknologi kecerdasan buatan semacam itu.
Kemudian dari sensor yang masuk menjadi sebuah persepsi lingkungan yang ada di sekitarnya.
Dari persepsi ini kemudian menjadi gerakan mobil untuk mengarahkan mobil ke tujuan tertentu.
Sistem yang dirancang.
Tim peneliti memungkinkan mobil mengenali potensi bahaya.
Mencegah tabrakan, dan mengurangi risiko kecelakaan.
Misalnya ada objek di sekitar, ada mobil di depan.
Maka iCar ini akan menghindar jika berada jauh dari halte.
Sedangkan jika iCar ini berada dekat dengan halte,
Dan ada objek di sekitarnya, maka iCar akan berhenti.
Meski sudah beroperasi sejak 8 Agustus lalu,
Sebenarnya iCar masih dalam tahap uji coba.
Pun telah menyiapkan satu orang operator untuk memantau jika terjadi kondisi darurat.
Tak hanya operator, penumpang pun bisa langsung menekan tombol darurat di bagian belakang dan depan.
Dan mobil akan berhenti.
Jika kemudi dipegang dan digerakkan, sistem otomatis akan berubah menjadi manual.
Begitu juga jika rem diinjak, mobil akan berhenti.
Mobil pintar berkapasitas 5 orang penumpang dan satu operator ini.
Beroperasi dalam dua shift, yaitu pukul 10 pagi hingga 11 siang.
Dan pukul 2 siang hingga 3 sore.
Adapun jumlah halte yang dilewati baru 6.
Dan akan berhenti selama 30 detik di masing-masing halte.
Jika ingin mengetahui lokasi iCar secara real time,
Penumpang bisa memindai barcode di halte atau mengakses laman yang disediakan.
Dalam satu putaran, jarak tempuh yang dilalui mobil ini adalah 2,6 km.
Kalau dari segi kecepatan sih sudah cukup puas.
Karena kalau kita bandingkan dengan jalan kaki, dia lebih cepat dari jalan kaki.
Tapi kalau untuk dari segi mengcoverage seluruh ITS.
Masih belum kan ini karena masih separuh.
iCar tidak didesain untuk segala cuaca.
Jam dan lokasi pengoperasiannya pun masih terbatas.
Tim peneliti berencana menambah jumlah unit mobil, jam operasional, dan jalur di area kampus.
Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.